Kita ke Jawa Timur, di mana Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Berkunjung ke Taman Harmoni di Keputih, Surabaya.
Ia didampingi oleh Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Yang dikaitkan dengan pemilihan Gubernur DKI Jakarta tahun depan.
Dalam kunjungannya, Megawati enggan diwawancara.
Terkait pencalonan Tri Risma hari ini dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta tahun depan.
Meski ada sinyal, namun semua kepala daerah yang ingin mencalonkan diri menjadi gubernur DKI Jakarta.
Lewat PD Perjuangan memang harus melalui tahap pendaftaran dan seleksi.
Atau pertimbangan dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Dan mereka yang mendaftar ini tentu saja akan mengikuti tahapan-tahapan selanjutnya.
Dan DPP Partai juga akan melakukan pemetaan politik.
Terhadap kepala-kepala daerah yang dijaring oleh DPP partai.
Untuk mengikuti kontestasi di DKI.